Hanya berjarak 800 meter dari pabrik, ada satu tempat wisata yang dikelola oleh warga.
Jadi semua tuh kita kompositkan ya agar lebih.
Darurat, ancamannya kurang lebih sekitar 10 tahun maksimal.
Sehingga yang konsisten omset berasal dari pembeli yaitu reseller yang memang mau berdagang kembali.